Suatu kebanggaan dan di studio CNN Indonesia sudah hadir bersama saya.
Sapwaturrahman, sang atlet pencetak rekor lompat jauh.
Selamat sore Sapwa, ini loncat langsung dari Manila, Filipina ke Jakarta ke studio CNN.
Sekali lagi kita ucapkan selamat kepada Sapua atas perolehan medali emasnya.
Sekaligus mencatatkan rekor terbaru sepanjang sejarah SEA Games.
Terakhir itu dua ribu.
Pernah membayangkan nggak ketika kamu beberapa bulan sebelum masuk ke SEA Games 2019 di Manila, Filipina?
Pasti kan punya selama kamu latihan, pasti kamu punya target untuk achieve kan.
Tapi pernah membayangkan, Kak, bahwa
Kalau.
Medali emas, oke targetnya iya pasti kan.
Tapi kalau misalnya membayangkan untuk memecahkan rekor gitu, pernah kebayang nggak sampai situ?
Kalau kebayang sampai situ sih sebenarnya saya bawaannya nggak terlalu terbebani ya untuk membayangkan.
Untuk memecahkan rekor SEA Games atau semacam seperti itu.
Karena rekor pribadi saya sendiri juga lebih sedikit dari 803 meter.
Di mana saya rekor nasional Indonesia sendiri 809 atas nama saya sendiri.
Jadi saya lebih fokus menghadapi.
SEA Games itu ya.
Namanya, fokus ke teknik, bagaimana menyelesaikan pertandingan dengan teknik yang baik sehingga menghasilkan lompatan yang lebih baik juga gitu ya.
Oke, tadi ngomongin soal teknik, emang tekniknya apa sampai bisa menghasilkan lompatan sebaik dan terbaik seperti kemarin itu?
Ya, tekniknya sendiri yang pasti banyak ya kalau di lompat jauh.
cuman ini termasuk amanah dari orang lain
Ini termasuk amanah dari orang.
Tua juga yang di mana sangat dianjurkan sama coach saya atau pelatih saya sendiri.
Jadi ada empat teknik dasar untuk lompat jauh.
Ini kisi-kisi buat saya, siapa tahu saya mau jadi atlet. Udah nggak bisa ya?
Ada empat tadi.
Jadi basic yang pertama, yang paling penting itu approach atau awalan.
Terus yang kedua ada yang namanya take off atau tumpuan.
Terus ada gaya di udara.
Hmm.
Dan yang terakhir itu landing.
Cuman untuk apa namanya, untuk melengkapi itu semua jelas kita berfokus kepada basic yang paling awal, yaitu permulaan atau approach-nya gitu.
Jadi itu sebenarnya kisi-kisi yang apa jadi pegangan.
sapo umur berapa sekarang

Tahun memulai pertama kali menjadi atlet atau akhirnya bisa

Sudah 10 tahun.
Saya memulai SEA Games dari tahun 2011, itu posisinya cadangan dan sampai mentok dengan 2015 SEA Games Singapura.
Di mana saya menorehkan prestasi terbaik hanya di posisi keempat. Kayak gitu.
Di situ juga akhirnya timbullah sebuah pemikiran, kayaknya ini apa namanya bukan passion saya kayaknya gitu.
Karena sebelum-sebelumnya juga saya suka lompat memang.
Saya suka yang berbau eksplosif. Lompat pagar, lompat
Lompat portal rumah.
Ya, jadi suka apa olahraga yang berbau eksplosif, yang benar-benar kayak ya.
Sebelumnya kan saya juga juara Pekan Olahraga Pelajar Nasional di nomor lompat tinggi.
Jadi sebelumnya memang sudah ada.
Akhirnya saya memutuskan dan mengundurkan diri dari Pelatnas selama 2 tahun untuk membangun ini.
Dan saya tiba-tiba muncul sebagai underdog di Asian Games.
Dan mendapatkan medali perunggu dan rekor nasional baru.
Oke, jadi sebenarnya pernah 2 tahun tadi sempat apa bilangnya apa sih, cuti lah ya.
Mengundurkan diri, benar-benar mengundurkan diri.
Kenapa akhirnya bisa sampai akhirnya membulatkan tekad?
Artinya kan sort of itu kan sebenarnya gambling kan.
Artinya kamu mencoba sebenarnya dari dunia yang sudah bertahun-tahun kamu tekuni gitu.
Untuk mencoba sesuatu yang baru walaupun mungkin tidak relatednya tidak terlalu jauh gitu.
Sampai bisa seperti itu? Seberani itu?
Saya kan punya target sebagai atlet.
Saya jelas punya target dan tanggung jawab.
Dan apalagi saya dibiayai oleh pemerintah Indonesia gitu kan, oleh uang rakyat.
Ya di situ jelas ada beban buat saya.
Saya harus menghasilkan sesuatu dong.
Dan hasil itu ya yang pasti podium tertinggi.
Nah, di situ muncullah sebuah apa namanya yang pasti dengan debat yang panjang dengan orang tua juga.
Di mana pada ujungnya mereka sangat support saya.
Dan di situ juga saya memilih.
Pelatih yang baik.
Kebetulan juga satu daerah dengan saya kayak begitu.
Dan memutuskan mantap turun di lompat jauh.
Tetapi tidak setengah-setengah.
Sebelumnya kayak apa, kayak tergantung.
Gantung gitu, nggak ada target.
Tapi sekarang nggak mau setengah-setengah.
Saya mau turun basah-basah sekalian gitu.
Akhirnya saya lompat jauh.
Benar-benar struggle dari nol.
Sampai saat ini.
Puas nggak dengan apa yang sudah kamu capai sampai dengan hari ini?
Sampai dengan SEA Games Manila 2019. Puas nggak?
Iya, saya sangat bersyukur, alhamdulillah sangat puas, sangat puas.
Tapi masih ada rasa penasaran karena dari perjalanan panjang ini, alhamdulillah sama pelatih itu kita selalu menaruh apa memberikan pos-pos masing-masing.
Prestasi ini akan dibawa ke mana. Dari 2016, alhamdulillah pos-pos itu tercapai semua gitu.
Yang di mana ada struggle di antaranya, tapi saya sangat puas.
Termasuk SEA Games ini adalah salah satu pos itu.
Oke, kalau Sapo puas, kayaknya kalau penonton CNN masih belum puas, masih mau banyak dengar cerita perjalanan.
Samo termasuk katanya juga hobi ngevlog katanya ya.
Apa mau alih profesi lagi mungkin jadi vlogger nanti?
Tapi kita akan bahas usai jeda, kita akan break terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Saya masih bersama dengan Sapwa tadi menyambung sebelumnya, setelah kita bahas bagaimana akhirnya perjalanan sampai SEA Games gitu ya.
Menarik juga, ini dia nih anak-anak muda usia 25 tahun.
Boleh sih ya atlet, ternyata tapi juga hobi ngevlog katanya ya.
Sejak kapan kamu suka ngevlog? Apa yang di vlogin kalau misalnya kamu tuh?
Ya, sebenarnya bisa dicek langsung.
Ya di channel YouTube saya di Saputra Rahman TV.
Jadi mulai ngevlog itu, kepikiran mulai ngevlog itu sekitar 6 bulan yang lalu gitu sebelum SEA.
Baru dong.
Iya, baru banget, saya baru banget.
Suka hobi bikin video, cuman apa namanya, nggak terlalu serius.
Karena kan saya harus fokus dengan latihan kayak gitu.
Dan kebetulan memang ada sedikit mengganggu.
Akhirnya saya memutuskan untuk off.
Untuk menghadapi SEA Games ini gitu.
Kemarin selama di Manila ngevlog? No.
Nggak ada vlog.
Oh, nggak ada. Nggak ada vlog.
Karena otomatis kalau kita juga dapat kan bisa jadi konten sendiri gitu.
Oke, mantul lah kalau bahasa anak zaman sekarang.
Kita balik lagi.
Nextnya yang paling dekat adalah persiapan Sapua untuk menghadapi Tokyo 2020 ya.
Sudah sejauh mana persiapannya?
Apa saja yang harus dipersiapkan?
Karena mau tidak mau itu akan menjadi bukan beban tapi mungkin juga tantangan.
Artinya kamu kemarin sudah dapat medali emas, mencatatkan rekor terbaru.
Artinya ekspektasi banyak orang, coach, teman-teman yang lainnya, masyarakat Indonesia.
Buat kamu di 2020 di Tokyo juga pasti akan lebih besar.

Jadi sejauh ini persiapannya memang kita tidak ada yang namanya.

Paling hanya bertemu dengan keluarga sebentar dan sejauh ini juga persiapannya lancar-lancar saja.
Menjaga kondisi apa yang sudah saya capai di SEA Games.
Terus melanjutkan dan memperbaiki apa yang sudah terjadi atau teknik-teknik yang salah di SEA Games kemarin. Kayak.
Jadi sebenarnya ada keyakinan di situ karena apa yang terjadi di SEA Games kemarin.
Lompatan saya itu mencapai target sebenarnya gitu loh.
Karena kalau dikalkulasi hitungan saya untuk mengulangi lompatan 8 itu yang terbanyak kemarin di SEA Games.
Terbanyak itu di SEA Games ya?
Targetnya buat Tokyo, Olimpiade Tokyo tahun depan?
Nggak muluk-muluk ya.
Saya pengen jadi sejarah buat Indonesia, khususnya di cabang atletik.
Dan ini salah satu impian kita semua sebagai atlet atletik Indonesia kayak gitu.
Bisa meraih atau achieve di target ini ya untuk tahun depan ya.
Optimis, insya Allah ya.
Saya juga agak tertarik dengan yang dikalungkan ini.
Oh, dia udah ini ya.
Jadi ini ada dua.
Boleh, boleh, boleh kamu deh, kamu yang nyampein.
Kamu yang ceritain.
Jadi apa namanya, kalau ini kita udah tahu kan.
Boleh saya pinjam nggak?
Saya belum pernah agak norak ya.
Sebentar saya lihat ya.
Setelah 10 tahun menunggu akhirnya saya Setelah
10 tahun menunggu, inilah hasilnya.
Bayaran yang didapatkan sangat-sangat worth it ya.
Kalau yang satu lagi boleh?
Jadi sebenarnya kalau ini kan yang pasti di baliknya kan ada sejarah gitu.
Saya boleh pakai nggak?
Biar gaya-gayaan dikit pernah.
Jadi di posisi Kalung.
Kalung medali emas.
Saya mendapatkan apa namanya medali emas ini kan mengembalikan atau menghidupkan kembali sejarah pelompat jauh Indonesia untuk mendapatkan medali emas.
Kalau Putri kan sudah kita tahu sendiri.
Kalau apa namanya, untuk yang ini memang agak sedikit unik.
Karena sebelum saya bertanding di SEA Games, saya cuman apa ya, niat tidak terlalu diperkuat.
Triple jump lompat jangkit, sedikit berbeda dengan lompat jauh.
Saya bilang kalau ada saya turun.
Tapi kalau jadwalnya lompat jangkit duluan, saya nggak mau turun kayak gitu.
Ternyata setelah jadwal keluar, lompat jangkit 3 hari setelah lompat jauh dan saya turun dengan niat untuk mempertajam rekor nasional.
Bisa dapat medali di SEA Games untuk triple jump dan menambah pundi-pundi medali.
Ya, tahu-taunya lompatan kedua saya dapat posisi ketiga gitu.
Faktor luck lah kayak gitu.
Itu juga nggak.
Bahkan nggak kebayang sama kamu kan sebelumnya.
Impian terbesar kamu apa sih, Saf?
Impian terbesar saya kalau di karir saya sendiri, saya pengen jadi sejarah.
Pengen jadi contoh.
Perubahan juga di atletik. Yang sebelum-sebelumnya juga sebenarnya sudah dimulai dari Zohri.
Dan saya ingin menyusul itu gitu.
Saya pengen jadi orang besar di atletik dan akan selalu tetap di atletik, membesarkan atletik di Indonesia. Kayak.
Tadi kamu sebut-sebut Zohri.
Jadi buat pemirsa CNN mungkin yang belum tahu, ada sedikit kesamaan antara Sapwa dan juga Zohri selain sama-sama berprestasi membanggakan Indonesia.
Dua-duanya juga berasal dari NTB ya.
Dari Sumbawa Besar.
Orang tua semua tinggal di sana?
Keluarga semua tinggal di sana.
Asli di sana ya.
Jadi NTB bangga ya punya atlet-atlet berprestasi.
Wah, ini orang NTB ininya apa nih asupan?
Lari, lompat, gimana tuh, Sam?
Iya, bangga banget juga kan karena memang SEA Games ini juga kita meningkat perolehan medali dari khususnya Provinsi NTB yang sebelumnya
Kalau nggak salah cuma dua medali emas, satu medali emas bahkan.
Iya, di cabang BMX pada ajang SEA Games yang kali ini kita menyumbang 5 medali emas dari NTB kayak gitu, dan itu cukup membanggakan buat kita.
Medali emas sudah dikalungkan, sudah siap-siap ditaruh pastinya dipajang di rumah.
Medali emas juga pemerintah melalui Kementerian Pemuda dan Olahraga pun juga sudah menjanjikan siapa-siapa saja.
Atlet yang berhasil meraih medali emas, perak, perunggu pasti juga akan mendapatkan reward lah ya, hadiah lah ya, dari bonus bonus dari pemerintah.
Kamu sudah dua emas 500 juta ya?
Sudah di tangan 500 juta?
Sudah buku tabungannya.
Aduh, berarti saya bisa minta traktir sama kamu.
Apa yang akan kamu lakukan dengan 500
Juta dengan bonus 500 juta plus berapa?
Plus kalau perunggu sendiri 150 juta.
Juta dari pemerintah atas kegigihan kamu, atas kerja keras kamu, prestasi kamu.
Apa yang akan kamu lakukan dengan 650 juta usia 25 tahun?
Ya, saya bersyukur pertama ya.
Yang pasti saya berterima kasih kepada pemerintah, Kemenpora, pada Bapak Menpora, khususnya pada Pak Presiden Pak Jokowi.
iya saya bersyukur pertamanya

Tanpa arahan beliau juga itu bonus nggak bakal naik kayak gitu.
Jadi ya yang pasti saya sudah ngomong sama orang tua juga.
Kalau saya akan mendapatkan bonus sebesar ini dan saya sudah mengatur pos-posnya masing-masing atau planning-planningnya masing-masing.
Duitnya akan ke mana-kemana, termasuk kayak niat saya untuk mengakhiri masa lajang di tahun depan kayak gitu.
Itu yang paling fokus utama kamu lah ya.
Jadi ada beberapa juga termasuk kayak saya punya nazar untuk memberangkatkan haji satu keluarga kayak begitu.
Yang kebetulan ini yang terakhir, saya punya apa namanya saudara dan keluarga sebanyak 6 orang di rumah.
Kakak adik gitu?
Iya, kakak adik dan apa, total gitu sama orang tua.
Alhamdulillah lima lima.
Lima orang di dalam keluarga itu sudah saya daftarkan haji.
Dan ini yang terakhir adik saya yang paling terakhir kayak gitu.
Jadi itu termasuk niat saya. Masya Allah.
Insya Allah mulus dan dimudahkan ya niatnya.
Orang tua pasti selalu punya peran yang penting.
Mungkin sekarang orang tuanya Safa juga keluarganya, kakak adiknya dan keluarga besarnya sedang nonton kamu malam hari ini.
Mungkin ada yang mau kamu sampaikan, boleh saya minta cam berapa ini? Satu ya.
Coba, ada yang mau kamu sampaikan untuk keluarga kamu?
Khusus buat orang tua saya, buat keluarga besar saya semuanya yang berada di Sumbawa sekarang.
Saya bersyukur telah disupport dan telah hidup dibesarkan di dalam keluarga besar ini.
Yang benar-benar keras dan sangat positif mensupport saya dari awal sampai saat ini.
Terlebih lagi untuk secara umum juga kepada seluruh masyarakat Indonesia juga.
Dan pemerintah Indonesia.
Pak Presiden Jokowi, saya berterima kasih kepada kalian semua.
Luar biasa, kamu juga luar biasa.
Sudah ketemu dengan Pak Presiden?
Ada, oh ya pasti kepengen banget dong ya.
Ada kira-kira jadwal mungkin dalam waktu dekat ini dari semua atlet-atlet yang sudah kemarin ke Manila, Filipina, ada dijadwalkan tidak untuk bertemu dengan Presiden?
Belum ada ya.
Mungkin nanti salah satu agendanya.
Oke, sebelum saya tutup, yang juga lucu dan apa ya, lucu dan viral adalah salah satu.
Dia udah ketawa. Udah.
Adalah salah satu gaya kamu ketika kamu kemarin lolos menang.
Jadi mereka sebutnya joget satwa apa gimana tuh?
Saya di sosial media.
Itu udah namanya joget Bang Ayas dan itu viral, semua orang bahkan niruin itu.
Saya mau sebelum ketutup, kamu coba joget Bang Ayas.
Tutorialnya kita di bawah, kita di bawah.
Kita di bawah.
Jadi joget Bang Ayas ini.
Ini kayak mana?
Jadi joget Bang Ayas.
Jadi mudah-mudahan yang joget ini bisa dapat medali emas.
Ini saya udah dapat aja.
Jadi apa namanya, sebenarnya joget itu spontan, tapi memang saya senang banget sama jogetnya.
Gerakan pertama itu yang pertama kita buka keluar gini.
Sambil ininya miring gitu.
Tiga. Empat. Empat.
Sekarang dipercepat. Oke? Oke. Udah apa? Saya lihat kamu ya. Iya. Coba gimana? Siap? Hah? Satu, dua, tiga, empat. Itu tadi.
Jangan Bang Ayah, sekali lagi terima kasih Safa. Mudah-mudahan selalu menorehkan prestasi menjadi
Kebanggaan untuk Indonesia dan yang paling dekat adalah kita akan melihat perolehan dan torehan.
Prestasi di Olimpiade Tokyo 2020 mendatang ini medali saya bawa pulang, boleh? Boleh. Oke, CNN Indonesia.
Newsroom kami masih akan kembali usai jeda dengan informasi menarik lainnya, khususnya bagaimana.
Kemeriahan jelang perayaan HUT Transmedia ke-18 langsung dari Cibubur, Jakarta Timur. Usai jeda.
Tetaplah bersama kami.